Sejumlah penggila musik memiliki berbagai jenis gitar dari berbagai merek.
Mereka tidak hanya mengoleksi, namun juga merawat gitar koleksinya agar kondisinya tetap baik.
Salah satu kolektor memiliki berbagai macam gitar hingga 85 buah yang ia kumpulkan sejak 2015.
Seperti kolektor lain, ia senang mencari gitar dengan bodi lecet dan dengan cat terkelupas daripada yang baru.
Itu sebabnya ia memiliki sederet gitar bekas pegangan sejumlah musisi top dalam negeri.
Seperti Dewa Budjana dari Gigi, Ari Baron, hingga Eros dari Sheila on Seven.
Ia juga rela bepergian ke luar negeri untuk mencari gitar langka atau signature series.
Yaitu seri gitar yang di-endorse musisi tertentu seperti Slash, John Mayer, Eric Johnson, dan Santana.
Untuk merawat gitar-gitarnya, Chris mendatangkan teknisi untuk mengalibrasi gitarnya setiap 6 bulan sekali.
Gitar-gitar pun dikeluarkan dari hardcase-nya agar tidak berjamur.
Menurut Chris, koleksi gitar ini tak hanya untuk hobi saja, namun juga untuk investasi.
Jadi dulu itu awalnya saya kan tahun 2012 sempat beli mereknya PRS.
Terus kebetulan harganya waktu itu sekian gitu ya.
Beberapa waktu itu harganya naik gitu kan.
Jadi kalau kita lihat dari situ sih jadi tertarik untuk coba gitar yang lain.
Nanti siapa tahu beli harganya naik lagi gitu.
Jadi dari satu nambah-nambah terus sampai 80-an.
Harga gitar kolektor pun lebih mahal dibanding gitar lainnya.
Menurut gitaris grup musik Duara, Robert Mulia Raharja, ada beberapa faktor yang menyebabkan tingginya harga.
Seperti bahan pembuatannya dan juga
seperti bahan pembuatannya dan jenis gitar lainnya
Mungkin bahan yang digunakan.
seperti bahan pembuatannya dan jenis gitar lainnya

mungkin bahan yang digunakan itu juga menentukan gitu ya
Mempengaruhi overall sound yang dihasilkan.
Cuman di sisi lain kan kalau kita tadi sempat ngomongin kolektor gitar gitu.
Yang hobiis mengkoleksi gitar mungkin different different perspektif nih gitu kan.
Mungkin buat mereka bagus itu kalau ya itu tadi misalkan.
Oh, pernah dipakai sama Jimi Hendrix, pernah dipakai sama siapa gitu kan.
Gitu kan. Jadi mungkin agak berbeda-beda ya dari sisi itu.
Jual beli gitar vintage tidak hanya dilakukan oleh pemilik sebelumnya.
Namun sejumlah toko juga sudah memperjualbelikannya.
Harganya pun berkisar 200 hingga 350.

Mahalnya gitar sendiri ditentukan dari jenis merek, model, dan jumlah produksinya.
Di mana beberapa gitar berlabel limited edition.
Namun siapa saja yang lebih banyak membeli gitar?
Musisi, atau kolektor.
Sebenarnya semua sih, Mbak.
Musisi cuma kalau yang buat yang sering beli gitu, yang maksudnya.
Continue beli itu malah orang-orang yang misterius sih sebenarnya.
Yang jarang kelihatan gitu.
Tiba-tiba sebulan bisa beli berapa gitar gitu kan.
Kalau musisi sendiri biasanya beli malah jarang-jarang, sesekali aja.
Bagi para kolektor gitar, berburu gitar koleksi di Indonesia jauh lebih murah dibandingkan di luar negeri.
Pasalnya, di dalam negeri masih belum banyak yang paham tentang dan memiliki apresiasi tinggi.
Terhadap hobi ini. Diah Ayu Lestari, Indra Setiawan, Jakarta.